Untuk pertama kalinya di Indonesia, Anda bisa mengetahui apakah berada di lokasi yang aman dari potensi erupsi gunung berapi atau tidak melalui aplikasi ponsel pintar.
Informasi ini dapat diakses kapan pun selama ada koneksi internet tentu saja.
Aplikasi ini diharapkan bisa memperingatkan masyarakat agar tidak memasuki kawasan rawan bahaya.
Guna mengantisipasi erupsi Gunung Agung, Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi telah membuat peta ancaman bila terjadi letusan.
Namun peta ini tidak tersedia di setiap tempat dan tidak mudah diterjemahkan ke lapangan.
Meski sudah ada tanda-tanda peringatan di sejumlah tempat, hal ini tidak menjamin seseorang akan mengetahui bila ia berada di zona yang berbahaya.
Untuk itu, dengan teknologi informasi, Badan Nasional Penanggulangan Bencana telah mengembangkan cara untuk mengetahui apakah seseorang masih berada di kawasan aman.
Idenya mirip dengan kalau di kota besar.
Di mana traffic jam dan sebagainya.
Nah, itu kita mainkan.
Kita mencoba memindah informasi gambar ancaman tadi ke dalam aplikasi dengan menggunakan basicnya di Google Map.
Dan ternyata berhasil.
Jadi dengan itu kita akan tahu kalau kita perjalanan ke Bali, khususnya di sekitar Karangasem, daerah mana saja sebenarnya yang dilarang sama sekali tidak boleh dimasuki.
Guna mengakses informasi tersebut, Anda bisa ketik S.
id/cek posisi di kolom pencarian penjelajah web yang Anda gunakan.
Jangan lupa untuk aktifkan GPS pada ponsel pintar Anda sehingga dapat mengetahui posisi Anda.
Setelah itu, tautan tersebut akan membawa Anda ke aplikasi Google Map dan menunjukkan apakah Anda memasuki kawasan rawan bencana.
Selain itu, Anda juga bisa menggunakan pemindai kode QR dan memindai kode QR yang disediakan untuk langsung mendapatkan informasi tersebut.
HP yang dia tidak bisa langsung ke Google Maps, tapi itu tidak perlu khawatir.
Jadi kita yang penting di browser kita yang ada di HP itu sudah masuk akun Gmail kita.
Jadi ketika dia berwarna putih seperti ini, kita cukup melihat ke aplikasi Google Maps-nya, lalu kita buka di garis-garis ini.
Di setting menunya. Setting menunya, lalu.
Your place, kita cari yang maps.
Nanti di sini akan muncul cek posisi Anda.
Setelah kita klik akan seperti ini jadinya.
Oh, jadi langsung kelihatan ya di sini.
Jadi lokasi kita kan di sini dan kita berada di lokasi yang aman.
Saat ini BNPB terus berusaha memperbaiki kinerja sistem ini bersama Google sehingga tidak mengalami kendala saat digunakan oleh masyarakat.
Informasi ini diharapkan dapat menjadi acuan.
Para wisatawan yang berkunjung ke Bali sekaligus supaya mereka tidak khawatir memasuki zona berbahaya.
Ya baik, terima kasih Mas Dewa untuk keterangannya.
Selamat bertugas kembali.
Ya, memang informasi seperti ini menjadi sangat penting.
Mengingat bahwa Gunung Agung merupakan suatu stratovolcano.
Artinya memang ketika erupsi dia akan mengeluarkan awan panas yang memiliki suhu sekitar 600 sampai 800 derajat Celcius yang melaju dengan kecepatan 200 sampai 300 km per jam.
Jangan sampai Anda berada di zona-zona berbahaya.
Ketika erupsi terjadi.
Arya Dita Utama, Karangasem, Bali.